Enggak apa-apa. Saya kira kamu ke mana?
Aku kamar mandi.
Gimana tidur?
Bersihin dulu ini, Rek. Masa sih? Gimana sih?
Aku ke kamar mandi dulu ya, Mas.
Kenapa aku jadi deg-degan kayak gini sih?
Din, Mas Al itu kan suami kamu.
Dan momen seperti ini kan yang kamu tungguin dari dulu. Dari awal pernikahan kamu, Din.
Enggak apa-apa. 10.
Menit lagi pergantian hari. Tepat 6 bulan pernikahan gua dan Andin. Sebentar lagi. Sudah.
Enam bulan pernikahan kami. Setengah tahun aku menjadi istri Mas Al.
Gimana tidurnya nyenyak?
Angkat, Mas, di loudspeaker.
Al, udah bangun?
Gimana tadi malam? Lancar?
Apaan sih, Ma?
Yaudah kalau gitu, oke lah, mama gak mau ganggu kalian ya.
Mama mau sholat subuh.
Abis itu mau siapin Rena sekolah, siapin breakfast juga ya.
Kamu baik baik ya sama Andin ya.
Kenapa senyum-senyum kayak gitu?
Suamiku ganteng.
Ya udah kamu ambil wudhu.
Aku siapin sajadahnya, nanti kita sholat bareng.
Mau sarapan apa, Mas? Winnie?
Apa mau itu?
Terserah lah, apa aja.
Yaudah, kamu duduk aja dulu, nanti aku siapin ya.
Mas, aku mau ini dong dua.

sama sama dulu ya
Selamat makan suami.
Dari tadi senyum terus, tadi dikira orang gila loh sama orang-orang sini.
Aku tergila-gila sama kamu.
Kamu gak mau bilang makasih ya.
Apaan sih ini?
aku mau denger aja kamu panggil aku sayang
kamu gak pernah mau panggil aku sayang
terima kasih man